Banget mukanya, lihat deh. Nyebelin lu.
Udah. Sekarang gini.
Ban motor lu kan kempes, Ray.
Gue aja deh yang dorong-dorong motor lo.
Lo bawa motor gua aja, bisa kan?
Ya udah gampang, tolong gue yang bawa deh.
Kuncinya nyantel tuh.
Ini dibawa semua.
Saya bawain sop kambing kesukaannya Akang.
Yang gak pernah bisa nolak ini.
Jadi kamu tidak termasuk teman-temannya Reva.
Yang bawa Reva ke rumah sakit tanpa izin dong.
Terus dia mana?
Orang yang bilang katanya kalau aku belum izin sama dia.
Dia tadi lagi di parkiran.
papi langsung buru buru turun karena papi pingin tau gak ada entah

Berhubung udah malam, kita pamit duluan ya.
Gue juga ya.
Gue dimarahin sama Bonyok.
Tapi kalau gue.
Biar gue temenin lo di sini ya.
Gue nginep lah di sini.
Lebih baik kalian pulang.
Karena kalian kan besok juga harus sekolah.
Teman-teman.
Kamu bisa langsung naik ke atas ke ruang rawatnya.
Pi, kok Adriana aneh sih?
Jadi dia nggak mau datang.
Kalau misalnya teman-teman aku masih ada di sini.
Apa sih yang ditakutin?
Bukan, Bung, nggak ada yang ditakutin.
Cuman dia males.
Dia malas ketemu dengan teman-teman kamu tadi.
Karena dia masih marah, masih kesel.
Sama teman-teman kamu yang bawa kamu ke rumah sakit.
Tanpa izin dari dia.
Emang bener Adriana gak mau ketemu sama Haikal.
Gue jadi penasaran deh.
Gimana sih emaknya Reva itu?
Matirinya maksud gue.
Dia lagi di parkiran.
Kita cari di parkiran yuk.
Ayo kita jauh ke parkiran.
Tapi tadi aneh juga ya.
Kok emak tirinya Reva?
Jangan-jangan dia cuma nyari alasan aja.
Ada yang lari tuh.
Langkahnya sih mencurigakan nih.
Itu mama tirinya Reva.
iya sih keliatannya gitu
Soalnya kayak dia jelas banget tuh.
Oh, dia pasti takut sama
Kal. Kalau sih.
Segitu seremnya muka gue apa?

Cari dalam mobil.
kayaknya kesini deh
Tuh orang.
Ada, Kal. Yaudahlah, kita cabut aja yuk.

Ngapain juga sih pada ngejar gue?
Kurang kerjaan kali ya?
Gue masih penasaran, Yan.
Eh, bapak, bapak.
Ampun Reva, kamu gimana keadaannya sekarang?
Kan aku lagi siap-siap.
Aku bilang tunggu sebentar, Reva.
Udah ya udah nggak penting.
Gitu. Yang penting sekarang keadaan kamu gimana?
Kamu baik-baik aja.
Aduh, udah deh.
Gak usah acting lagi depan bokap gue.
Kayak gue gak tau aja.
Kamu jangan gak sopan kayak gitu sama Adriana.
Biar bagaimanapun.
Adriana adalah ibu kamu.
Ya minimal kamu bisa hormat lah sama dia.
Aku bantuin ya sayang ya.
Gak usah, gak usah, gak usah.
kita sudah berjaya ya
lo kenapa kal

Keduanya.
Lagi.
Kok dua-duanya kempes?
Kalian berdua banget.
Kok bisa barengan ya?
Ini pasti kerjaan emak tirinya Reva.
Sedikit harus dorong motor.
Bentar, sebelum kita dorong motor.
Ini tuh gak bisa diterima.
Kita harus kempesin ban mobilnya.
Beb, aku gak bisa kempesinnya.
Aa, udah tenang aja.
Kok lo ngerti?
Kan gue.
Anak mobil. Lagi tuh tanggung. Oh iya. Ih, bahagia banget mukanya, lihat deh. Dibeliin tuh.
Udah.
Ban motor lu kan kempes, Ray.
Gue aja deh yang dorong-dorong motor lo.
Lo bawa motor gua aja, bisa kan?
Ya udah gampang, tolong gue yang bawa deh.
Kuncinya nyantel tuh.
Ini dibawa semua.
Saya bawain sop kambing kesukaannya Akang.
Bibi tolong siapin ya.
Yang gak pernah bisa nolak ini.